Dunia virtual terus berkembang. Belakangan publik dikenalkan dengan sebuah konsep bernama Metaverse.
Di Indonesia konsep ini memang masih belum jauh dikembangkan. Namun ada beberapa pihak yang sudah mulai menjajalnya.
Selamat datang di rumah masa depan saya. Ini rumah dengan konsep yang modern banget ya.
Sofanya bagus, langit-langitnya dihiasi dengan bintang-bintang, dan di sana ada perapian yang bentuknya cukup unik ya.
Tapi sayangnya ini baru saya bisa miliki secara virtual dan yang Anda lihat saat ini adalah avatar saya di dunia virtual.
Belakangan dikenal masyarakat sebagai metaverse.
Nah, bagaimana konsep metaverse ini berjalan? Yuk kita cari tahu.
Istilah metaverse sebenarnya bukan hal baru. Istilah ini muncul tahun 1992 dari novel Neal Stephenson berjudul Snow Crash.
Istilah metaverse di novel ini merujuk pada dunia virtual tiga dimensi.
Yang dihuni avatar orang sungguhan.
Konsep metaverse kemudian menjadi perbincangan setelah CEO Facebook Mark Zuckerberg melakukan rebranding perusahaannya dengan nama Meta.
Masuk ke metaverse, ada beberapa langkah dan alat yang dibutuhkan.
Langkah awal untuk masuk ke Metaverse, jelas Anda harus mempunyai avatar yang bisa Anda buat di platform ataupun website-website penyedia pembuatan avatar.
Selain avatar, kita juga memerlukan satu set.
Kacamata VR lengkap dengan joysticknya. Setelah itu kita siap menjelajah dunia virtual.
Kali ini saya berkesempatan untuk melakukan wawancara di Metaverse bersama Imron Zuhri.
Seorang Chief Technology Officer dari salah satu perusahaan konsultan teknologi di Indonesia.
Ini kita bisa melakukan apa aja, Pak, di sini nih, Pak?
Nah, coba kita coba lihat ada TV nggak di sini yang bisa kita nyalain.
Potensi pengembangan metaverse sangat terbuka di Indonesia untuk mendukung pekerjaan dan kebutuhan lainnya.
Mungkin kalau menurut Pak Imron nih perkembangannya akan sejauh apa?
Dan ada nggak sih Pak risiko-risiko yang mungkin mengiringi perjalanan dari konsep metaverse ini gitu ke depannya Pak?
Ya, pastinya kalau dari sisi resiko ya, tentunya ada banyak hal terkait apa namanya.
Etika, norma, hukum juga yang harus disesuaikan di sini gitu.

karena kan tetap aja ada hal hal yang harus disesuaikan disini gitu kan
Ada hal-hal yang terjadi di dunia nyata juga bisa terjadi di sini, bullying gitu kan.
Mungkin sexual harassment dan sebagainya.
Kalau perkembangannya mungkin akan lebih sejauh apa nih Pak gitu?
Mungkin bisa jauh lebih real dari ini kah, dari yang kita rasakan sekarang, atau bagaimana gitu Pak ke depannya perkembangannya?
Ya, saya pikir perkembangannya akan pesat ya, karena kan apa namanya, pandemi ini mengakselerasi banyak hal ya.
Ya kayak ini aja dulu, headset yang kita pakai berdua ini mungkin harganya dulu puluhan juta gitu.
Sekarang udah di bawah itu jauh gitu kan.
Sehingga makin lama makin affordable untuk banyak orang gitu.
Kemudian dari sisi computing powernya, graphic cardnya juga makin sama seperti video game lah ya.
Ini karena saya belum terlalu terbiasa juga ya menggunakan VR ini dalam waktu yang cukup lama.
Itu jadi ada namanya motion sick atau perasaan pusing setelah menggunakan VR ini.
Tapi bisa dikatakan ini experience baru dan saya bisa mengatakan ini next levelnya dari online meeting.
Lebih mendekatkan yang jauh saat untuk kebutuhan-kebutuhan pekerjaan seperti itu ya.
Hanya saja beberapa hal berkaitan dengan grafis dan juga tampilan dari avatar.
Seperti aneh aja melihat.
Tubuh yang nggak ada kakinya dan tangannya yang bisa nembus-nembus gitu.
Tapi bukan tidak mungkin ke depannya konsep ini masih akan terus berkembang dan digunakan secara massal.
Tim Liputan CNN Indonesia.